Demi menambah pundi-pundi pemasukan, sejumlah masyarakat memilih untuk berinvestasi.
Pilihan investasi pun beragam, bisa di sektor properti, emas, ataupun saham.
Investasi pada saham yang dahulu dianggap hanya dapat dijangkau oleh kalangan menengah ke atas.
Kini sudah pudar karena saat ini investasi dapat dimanfaatkan oleh kalangan menengah ke bawah pun.
Dengan batasan investasi minimal Rp10.000.
Bahkan kini iming-iming investasi hadir dengan segala rupa.
Lantas semua pun berlomba ikut di dalamnya tanpa bekal pengetahuan yang cukup banyak.
Yang justru menjadi korban investasi ini.
Tipu rayu investasi masa kini, kami akan bahas dalam Newsroom Talks.
Dan sudah bersama kami sore ini perencana keuangan Prita Hapsari Ghozi.
Selamat sore, Mbak Prita.
Kasih sudah bergabung bersama kami.
Ini marak sekali investasi tipu-tipu ya di masyarakat baru-baru ini tentang investasi kebun kurma.
Kemudian investasi berkedok arisan, kemudian kooperasi.
Banyak sekali macam dan rupanya.
Ada juga tanpa riba tadi kita dengar di paket sebelumnya.
Kalau Anda melihat tren seperti ini, mengapa bisa kemudian mencuat di tahun 2019?
Jadi kalau saya sih melihatnya yang namanya penawaran-penawaran dengan kedok investasi itu.
Sepertinya sih akan sulit untuk hilang sama sekali.
Karena pasti ada aja gitu ya pihak-pihak yang kepingin mendapatkan keuntungan dengan cara yang kurang baik.
Dan sayangnya ini juga diterima oleh segelintir kalangan masyarakat.
Maksudnya diterima tuh gimana?
Ya mau ikutan gitu loh.
Kenapa mau ikutan?
Pertama, dia melihat ada success story.
Jadi, oh ternyata ada yang berhasil loh.
Jadi akhirnya dia juga menginginkannya.
Kemudian yang kedua, bisa juga karena yang ngomong itu adalah orang-orang terdekat.
Jadi karena diajak ya udah deh gitu ikutan juga.
Yang ketiga memang simply mungkin melihat sosok sosok.
Sosok tertentu yang dinilai panutan dan sebagainya.
Tanpa mungkin melakukan evaluasi yang mendalam terhadap pilihan investasinya.
Skemanya sebetulnya bagaimana, Mbak?
Kalau kita melihat ada yang kemudian berhasil di awal-awal.
Ternyata tapi di ujung-ujung ini ternyata banyak yang buntung bukan untung.
Dari dulu sebenarnya skemanya hanya dua.
Jadi skemanya adalah piramida dan Ponzi.
Kalau skema piramida itu ya persis seperti piramida.
Jadi ada satu yang di atas, dia merekrut dua orang.
Dua orang ini nanti merekrut dua lagi dan sebagainya.
Cuma yang menarik adalah beda dengan multi level marketing.
Kalau multi level marketing itu yang semua orang tuh ikut berjualan.
Sehingga kalau misalnya mungkin hasil jualan dia itu juga dinikmati oleh mungkin sponsor yang di atasnya.
Tetapi kalau ini kan apa yang dijualin nggak ada gitu loh.
Jadi hanya simply perekrutan biasa, kok bisa sih makin ke atas dia makin penghasilan terus gitu loh.
Jadi piramida dan juga Ponzi.
Nah, permasalahannya adalah bagaimana kemudian masyarakat ini bisa mengetahui bahwa program investasi.
Yang mereka ikuti ini menggunakan skema Ponzi atau piramida tadi yang Mbak Prita jelaskan.
Pertama kita harus tipsnya yang paling pertama adalah kita sebagai calon investor tuh harus kritis.
Karena kan ini uang kita.
Pada saat kita diajak, kita lihat nih, oke, kenapa saya diajak oleh dia dan kenapa misalnya dia ngajaknya tuh kayak gencar banget gitu ya.
Kalau yang skemanya itu Ponzi, biasanya itu nggak ada perekrutan anggota.
Jadi dia akan gencar di online atau mungkin dengan kantor yang indah-indah gitu ya.
Membuat orang tuh merasa pede untuk masuk ke situ.
Yang kedua nih yang harus kita waspada adalah imbal hasilnya.
Karena biasanya orang tertarik dengan imbal hasil.
Nah, imbal hasil ini malah nih harusnya menurut saya sih diwaspadai betul.
Karena kalau sampai ada sebuah tawaran investasi menjanjikan imbal hasil yang pasti, konsisten, dan berlangsung lebih dari 12 bulan.
Kalau imbal hasilnya di atas rata-rata bunga deposito dan surat berharga negara retail,
Paling besar gitu.
Terus ada yang bilang kan saham bisa sekian.
Iya, tapi kan saham itu tidak menjanjikan berkala terus menerus hasilnya seperti itu.
Jadi berapa persen yang kita harus curigai misalnya ini menawarkan produk investasi, kemudian ternyata.
Kita harus lihat.
Kayak misalnya tahun ini.
Kemudian next stepnya adalah kita lihat apakah ini instrumen berpendapatan tetap.
Seperti obligasi ataupun surat berharga negara retail.
Ya udah, kalau sampai ada yang berani ngasih lebih tinggi daripada itu.
Oke, kita sekarang lihat ke produk-produk investasi yang ditawarkan.
Tadi ada yang dari kebun kurma.
Kebun-kebun lainnya sepertinya juga ada begitu produk investasi yang ditawarkan.
Ini bisa masyarakat melihat bahwa investasi ini benar-benar investasi yang bonafit bagaimana, Mbak?
Nah, maka kita masuk ke tips yang ketiga.
Pahami produk yang Anda beli.
Kalau misalnya nih, saya kan cuma sekilas baca lah.
Itu rata-rata orang kalau misalnya dibilang oh ada tawaran beli atau apa, nggak pernah dicek.
Jadi nggak pernah dilihat fisik barangnya itu seperti apa.
Jadi mungkin percaya dari video dan sebagainya gitu kira-kira.
Nah, itu yang harus kita waspada.
Karena pada saat kita memasuki penawaran itu.
Kalau misalnya itu nggak ada barangnya.
Berarti dia kan harusnya itu dapat izin dari otoritas jasa keuangan.
Karena kalau nggak ada fisiknya kan berarti dia lembaga keuangan.
Ya, untuk izin menghimpun dana masyarakat kan pasti harus ada izin dari regulator.
Nah, nanti kita juga bahas bagaimana cara pengecekannya itu.
Pemirsa, CNN Indonesia Newsroom akan kembali membahas tentang investasi tipu-tipu ini.
Usai jeda berikut kami segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kami masih membahas soal tipu daya investasi masa kini.
Bersama Mbak Prita Gozi tadi.
Anda mengatakan jadi investor yang cerdas gitu ya.
Untuk melakukan check and recheck produk investasi yang Anda beli.
Tadi Anda katakan bahwa harus melihat fisiknya terlebih dahulu.
Jika ada investasi seperti perkebunan kurma begitu.
Emang sampai saat ini ada modus modus seperti itu yang tidak memberikan bentuk fisik kepada investor?
Kemudian investor mau mau saja.
Ya, faktanya ada.
Jadi kan kita juga harus ngecek nih kegiatan usaha yang dilakukan tuh apa sih.
Sampai dia berani memberikan imbal hasil.
Ini apa pun ya.
Kita nggak spesifik ngomong yang tentang perkebunan.
Kita tidak spesifik tapi apa pun.
Pada saat dia memberikan imbal hasil tertentu.
Kita harus cek ini jenis usahanya apa.
Dan kalau di situ ada.
Kayak fisik yang dijanjikan.
Baik itu tanah.
Atau baik itu bangunan.
Ya kita harus cek.
Nah, apalagi kalau itu dikaitkan dengan secara syariah.
Karena prinsip syariah itu sebetulnya harus bebas dari tiga unsur.
Itu salah satunya ya.
Yang pertama adalah bebas riba.
Ini kan malahan yang digaung-gaungkan nih gitu kan.
Ya, yaitu apa pun yang ini bebas riba, ini bebas riba.
Gitu, akhirnya orang kan tertarik.
Yang kedua nih sebetulnya harus bebas dari unsur goror.
Goror itu artinya harus ada kepastiannya.
Jadi misalnya nih.
Oh, ini ikan kecilnya.
Besarnya segini.
Tapi di dalam akuarium.
Lah, kita kan nggak tahu persis.
Berarti itu ada unsur gorornya.
Tidak bisa dikatakan itu syariah.
Apalagi yang unsur maisir.
Nah, maisir ini sebenarnya paling bahaya.
Ini rata-rata kejebaknya di situ.
Miser itu artinya kita nggak boleh membeli sesuatu secara resiko berlebih-lebihan.
Contohnya mau beli kucing tetapi ditaruh dalam karung.
Jadi kita percaya-percaya aja.
Nah, ini kan contoh ya, misalnya mau beli apalah tanah atau apa.
Tapi kita nggak pernah lihat gitu loh.
Tempatnya di mana?
Dan sebagainya gitu.
Kalau untuk skema-skema seperti arisan, kemudian koperasi.
Koperasi ini kan arisan dan koperasi dua hal yang dianggap masyarakat sudah paling aman.
Tapi ternyata masih bisa juga tertipu-tipu juga.
Anda melihatnya bagaimana?
Kalau koperasi itu kan berarti nanti izinnya dari Kementerian Koperasi dan UMKM.
Karena kan itu berbeda ya.
Dan koperasi itu kan sebetulnya dari mana sih bagi hasilnya?
Harusnya kan dari praktek simpan pinjamnya itu.
Nah, kalau arisan sebenarnya agak rancu ya.
Karena
Yang kita kenal selama ini kan sebetulnya adalah anggota menyetorkan uang.
Kemudian secara bergantian setiap bulannya gitu.
Ada anggota yang mendapatkan hasil.
Sebenarnya hasilnya itu kan barang yang disetornya sendiri gitu loh, Mas.
Jadi agak aneh ya kalau dibilang itu memberikan keuntungan gitu.
Karena ya nyetornya misalnya totalnya 10 juta ya harusnya dapetnya 10 juta juga gitu.
Itu arisan yang harusnya kayak gitu.
Dan selanjutnya mungkin kami juga akan.
Tersambung ini dengan OJK.
Ada Ketua Satgas Waspada Investasi.
Akan kami coba kembali karena sampai saat ini belum tersambung.
Kita kembali ke Mbak Prita.
Tadi Anda katakan imbal hasil harus dicek.
Kemudian bentuk fisik.
Dan kemudian apalagi yang harus kita lakukan untuk menjadi investor yang cerdas?
Karena status hukum itu biasanya kadang orang bilang, oh ya ini PT gitu.
Semua orang percaya.
Padahal PT itu kan usaha dagang.
Beli baju, beli apa.
Nah, itu dagang.
Itu adanya di ranah Kementerian Perdagangan.
Harus jelas nih ada SIUP, TDP dan sebagainya.
Tapi kalau ada penghimpunan dana masyarakat dan memberikan imbal hasil.
Itu masuknya ke ranah regulator otoritas jasa keuangan.
Nah, kemudian kalau koperasi masuknya juga ke sana.
Sedangkan kalau MLM itu masuknya ke BKPM.
Sekarang kalau ternyata nggak ada.
Berarti kan itu pilihan di tangan kita.
Apa iya kita masih tetap mau menempatkan uang?
Pada saat kita tahu.
Ini tidak mendapatkan izin yang
Artinya tidak ada yang menjamin nantinya apabila terjadi investasi bodong atau buntung.
Artinya kan itu kembali lagi kendali di tangan investor kan.
Investor itu secara sadar tanda tangan loh, Mas.
Jadi artinya kalau misalnya memang udah tahu tidak ini.
Ya udah jangan diikutin.
Bisa jadi mereka juga tanda tangan.
Tanda tangan apabila mengalami kerugian tidak akan melakukan lanjut ke proses.
ya mungkin nggak terbaca juga gitu kan
kemudian untuk investasi yang lain
Untuk investasi yang aman-aman saja.
Anda melihat sampai saat ini yang konvensional.
Apa saja sih yang bisa dipilih masyarakat selain daripada kita terkena investasi bodong?
Mendingan investasi-investasi ke ranah yang lain begitu.
Jadi investasi itu pasti mengandung resiko.
Tidak ada investasi, tidak ada risikonya.
Tinggal resikonya itu harus terukur, betul nggak?
Nah, resiko yang terukur itu tuh gimana sih?
Misalnya, oh yang ini dia tidak liquid.
Jadi misalnya kalau mau jual tuh butuh waktu.
Nah, yang ini misalnya resikonya dia ada naik turun harga.
Oh ya udah, berarti artinya kita mesti nunggu nih dia naik baru kita jual.
Bisnis itu ya kalau bisnisnya gulung tikar ya udah nggak balik.
Nah, artinya pilihan kita pertama.
Ya udah sesuaikan dengan profil resiko kita masing-masing.
Kemudian baru kita ambil.
Nah, investasi yang jelas-jelas terbukti positif itu kan misalnya kalau yang pasar modal.
Itu kan ada banyak pilihannya dari mulai instrumen pendapatan tetap.
Kayak obligasi, lalu surat berharga negara, kemudian reksadana dan juga saham.
Lalu kalau investasi yang bentuknya fisik, contohnya seperti properti, apartemen, rumah, betul. Oke, itu lebih aman ya karena kita melihat bentuk.
Dan emas, logam mulia gitu ya, itu contohnya gitu.
Nah, kemudian yang menarik lagi yang baru itu adalah peer to peer, yang peer to peer lending.
Nah, peer to peer lending juga sudah ada beberapa yang perusahaannya itu mendapatkan izin dari OJK.
Ya udah.
Kita pilih yang jelas-jelas aja lah, kira-kira seperti itu.
Oke, baik Mbak Prita Gozi, ini cukup mencerahkan.
Begitu ada beberapa hal yang harus diperhatikan mulai dari imbal hasil dilihat.
Kemudian bentuk fisik jangan tergiur.
Kalau misalnya investasi kebun kurma, ada nggak kebun kurmanya? Harus dipastikan.
Melihat dengan mata sendiri, kemudian juga status hukum.
Dan juga sesuaikan dengan profil risiko kita masing-masing.
Sebetulnya banyak sekali instrumen investasi yang bisa kita pilih daripada kita memilih instrumen investasi yang tidak memiliki izin.
Dan kemudian akhirnya ternyata tercatat sebagai investasi bodong.